Warga Jalan Wonorejo, Surabaya, Senin pagi dihebohkan dengan penemuan biawak raksasa di dalam dapur rumah.
Diduga biawak tersebut masuk ke perpemukiman warga karena terseret arus banjir.
Seperti inilah proses penangkapan biawak di dalam dapur seorang warga di Jalan Wonorejo 2, Surabaya.
Seekor biawak yang cukup besar ini terus memberontak dan tak dan tak dan menyerang warga yang menangkap.
Setelah berlangsung beberapa menit, biawak raksasa ini akhirnya lemas dan berhasil ditangkap.
Biawak ini sendiri ditemukan di dalam dapur rumah seorang warga bernama Bahri.
Biawak diketahui muncul dari dalam selokan dapur yang awalnya sempat dikira seekor buaya karena coraknya mirip dengan sisik buaya.
Warga mengaku baru kali ini melihat biawak sepanjang 2 meter, lebih dari dua kali ukuran biawak biasa.
Selokan, di gorong-gorong belakang rumah warga. Tadi waktu pertama kali melihat gimana? Ya terkejut, Mas. Saya kira kecil, ternyata besar biawaknya.
Pikir anak buaya.
Terus manggil Vicky.
Takut atau gimana tadi waktu?
Pegang buntutnya aja.
Warga juga takut tadi yang.
Ya, ini yang nggak takut ini soalnya biasa megang.
Setelah berhasil ditangkap, satu di antara warga berniat untuk membawa pulang biawak berukuran besar ini.
Dia mengaku akan memelihara dan tidak akan menjualnya.
Wahyu Pratama, Surabaya.